Bodoh amat. Lu ikut dulu, ayo turun. Turun ya. Turun. Bar. Mau gua bunuh. Diam. Enggak. Ayo ikut. Lu denger apa kata gue? Hah? Gue bilang jalan, jalan. Nen, jalan. Jalan. Ayo, ikut. Masuk. Sini. Diam. Iya, gua kagak teriak. Gua diem. Kalau kagak diem. Iya. Gua nggak teriak. Gitu dong, sekali-sekali diem. Ngoceh aja tuh.
Pak Ustadz, Ana dengar Pak Ustadz dalam keadaan kesusahan tentang keuangan.
Nah, atas kebijakan saya dengan Pak Sultoni.
Kita menyumbang 300.000, Pak Ustadz.
Ini uangnya dan sumbangan dari jemaah ada 90.000.
Semoga semua jamaah sehat walafiat.
Dan pengurus masjidnya diberi keberkahan.
Haji Sulam itu sok mau dibilang dermawan.
Tapi dia mau pakai kas uang masjid.
Yang enggak-enggak aja.
Kan dia bukan pengurus.
Ane sudah tahu gelagatnya.
Ngasih amal buat ustadz aja kagak bisa, ya enggak?
Pak Sultani, tunggu.
Abang dapat tugas keluar kota.
Di daerah Bekasi.
Mungkin nginapnya sekitar satu malam.
Sama Mbak Rere.
Dia kan partner kerja abang.
Coba kalau Bang Robi tahu.
Rum takut banget.
Kalau Bang Robi emang bener-bener udah berpindah hati sama Mbak Rere.
Kok nggak diangkat, Rum?
Jadi nggak usah diangkat.
Kenapa Rum gak angkat teleponnya ya?
Siapa tahu aja Bang Robi mau kasih penjelasan.
Kalau dia emang gak ada hubungannya sama Mbak Rere.
Gini deh akibatnya.
Kalau Rum gak bisa ngendaliin emosi.
Akibatnya Rum sendiri yang rugi.
Itu nasi kalau diaduk aduk terus bisa jadi bubur loh.
Kamu kenapa sih, Rob?
Gue kepikiran Rumana.
Telepon-telepon gak diangkat.
Apa dia marah?
Kalau perempuan seperti itu.
Biasanya di antara dua alasan.
Dia lagi dapat menstruasi.
Cemburu sama siapa?
Masa kamu gak tahu sih?
Emang kamu gak banyak pengalaman sama perempuan.
Rumana cinta pertama gue, Re.
Iya, aku percaya.
Iya, aku percaya.
Rumana itu cemburu sama aku.
Cemburu sama siapa?
Cemburu sama kamu.
Ya enggak lah, Re.
Roman itu tahu.
Kalau kita tuh cuma partner kerja.
Cuma teman kerja biasa.
Kayak gitu berarti kamu masih harus banyak belajar tentang perasaan perempuan.
Atau pura-pura naif?
Biar kelihatannya lugu di depan aku.
Ah, mana aku tahu.
Sama duit lu. Kaget-kagetin aja lu.
Sampai malam masih aja kerja lu, duit lu nggak ketampung tuh sampai jatuh-jatuhan tuh.
Gua nih sekarang nih setornya bagi dua sama Pemda.
Kalau dulu tuh store sama preman kayak lo.
Ngomong biasa aja kali sampai muncrat.
Kan si Saipul udah kita beresin masalahnya tuh sama si Sulam.
Sekarang gue lagi mikir nih.
Gimana kalau sekarang kita ngerjain si Muhyiddin?
Wah, setuju banget udah.
Kalau kemarin-kemarin kan, ya kan?
Si Saipul yang udah kita kerjain. Sekarang giliran Haji Muhyiddin.
Kita beri habis biar dia bisa sampai tak kencing-kencing.

Ntar kalau gue udah gajian pasti lo kecepretan ya.
Gue lagi mandi, lu di sampingnya jadi kecepretan air.
Lu anak si Anet kan? Gua
kamu yang bodo amat
Turun. Bar. Mau gue pukul.
Diam! Enggak, ayo ikut. Lu denger.
Iya, gua kagak teriak.
Gua nggak teriak.
Ngoceh aja tuh mulut ah.
Kerjaan yang ngegosipin orang aja.
Mewek aja kalau kayak begini.
Kalau gini nih lu pura-pura nyaru.
Abang ngapain di sini?
Mau tahu urusan orang aja.
Gue lagi cari lokasi buat warung bubur ayam gue.
Eh, lu berdua.
Kalau sampai abang gua kagak cedera, gua gebok.
Cabut dulu ya.
Ya Allah, Mut.
Tega amat lu, Mut.
Abang lu diajung tanduk.
Lu jangan teriak.
Kalau abang gue kenapa-napa, bisa berabe nih urusan warisan.
Kalau warisan babe gue dilimpahin semuanya ke empok.
Waduh, rugi bandar urusannya nih.
Bismillahirrahmanirrahim ya Allah.
Mudah-mudahan hari ini dagangannya laris. Amin.
Ya, Pak Haji.
Udah mau berangkat lo?
Iya, Pak Haji.
Hari ini lo gak usah dagang aja dulu ya.
Lu pulang aja dulu.
Si Saipul teh kenapa disuruh pulang, Bang Haji?
Udah pulang aja dulu.
Deh ya, ntar tunggu saya di rumah. Ya.
ntar tunggu saya di rumah